Banjir bandang melanda Desa Wangandoso, Kecamatan Bojong, Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah pada Rabu malam.
Banjir bandang menerjang Desa Wangandoso, Kecamatan Bojong, Pekalongan.
Derasnya aliran air membuat sejumlah warga khawatir.
Banjir bandang terjadi setelah hujan deras melanda.
Banjir bandang di Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah membuat puluhan rumah rusak.
Satu bocah perempuan meninggal dunia akibat banjir bandang ini.
Banjir yang baru kali pertama terjadi diduga akibat meluapnya penampungan air sebuah perusahaan yang sedang dibangun.
Ini baru pertama terjadi apa udah pernah kayak gini, Pak? Baru ini tahun-tahun.